Maaf banget kalau kehadiran aku mengganggu kamu, Boy.
Tapi aku gak tahu harus ke mana lagi.
Aku lagi ada masalah.
Dan mama kamu yang.
Yang mau mendengar semua cerita aku.
Adriana pengen curhat sama tante.
Pengen cerita sesuatu.
Tapi gak bisa sekarang.
Kayaknya Adriana harus ketemu sama tante.
Adriana ke rumah tante aja.
Kasian banget sih kamu.
Ih, ini orang aneh banget deh.
Gue kan baru aja nangis.
Udah kasihan aja sama gue.
Yaudah, kamu ke rumah aja ya.
Mau disiapin apa sama
tante siapin tisu ya
gak usah tante
Tante siapin tisu.
Ya?
Nggak.
tante siapin tisu ya
Tante.
tante siapin tisu ya
tante siapin tisu ya
Adriana langsung ke sana aja ya sekarang ya, Tante.
Ya udah hati-hati ya, Adriana.
Kenapa ya dia?
Ke mana lagi nih anak?
Kamu tuh gimana sih, Be?
Harusnya kamu bertanggung jawab dong sama istri kamu.

Lagi pula Adriana itu kan masih muda.
Seharusnya kamu perlakukan dia.
Sebagaimana layaknya anak kamu sendiri.
Kamu lebih dewasa dari dia.
Be gak nyangka kalau Adriana.
Marahnya bisa seperti itu.
Dan nekat untuk kabur dari rumah.
Terus sekarang kamu gak tahu dia ke mana?
Ke mana dong dia, Be?
Ini juga pasti kelakuan anak bodong ini.
Ada hubungan sama Reva.
Ini semua kesalahan Be, Mama.
Kamu gak tahu aja permasalahan di rumah kamu.
Lagi pula kamu tuh kan kerjaannya.
Cuma di kantor aja.
Dan kamu harus tahu ya.
Masih kekanak-kanakan, Be.
Sejak kecil Adriana dirawat mama.
Dan mama tahu persis.
Jadi Adriana itu.
Kalau udah.
Bingung deh semua jadinya.
Be harus akui kalau.
Be salah, Mama.
Dan Be sangat khawatir sekali dengan keadaan Adriana.
Mama bisa bantu Be untuk telepon Adriana.
Karena kalau Be yang telepon.
Malah mati lagi teleponnya sekarang.
Mama gak tahu deh dia di mana.
Sekarang kalian berdua.
Bisa tanggung jawab Adriana di mana.
Yaudah kalau begitu.
Tapi nanti tolong kalau seandainya Adriana telepon.
Sampaikan sama Adriana.
Dan Be berharap kalau Adriana berkenan untuk pulang ke rumah.
Atau minimal hubungi Be.
Kasih tahu di mana.
Biar nanti Be akan jemput.
Di mana pun juga Adriana berada.
Kami permisi dulu, Mama. Ya.

Ngapain ke sini? Maaf banget kalau kehadiran.
Aku mengganggu kamu, Boy. Tapi aku nggak tahu.
Harus ke mana lagi? Aku.
Lagi ada masalah dan mama kamu yang.
Aku udah ganggu kamu.
Mama ngapain sih mondar mandir?
Kayak model aja.
Papa perhatikan dong.
Papa paling bisa deh muji-muji mama.
Ya memang masih cocok.
Boy ngeganggu nih.
Enggak, sama sekali enggak.
Katanya, "Mama, mama itu cantik banget deh."
Mama tuh kayak model gitu.
Ngomongnya sambil begitu.
Mama kamu berlebihan tuh, Boy.
Mama kan tahu isi hati papa paling dalam apa tuh mama bisa denger.
Iya, gak apa-apa tahu.
Boy kan anak kita.
Lagi nih mama jalan nih. Sah.
Papa sih muji muter terus kan.
Itu dia, Boy.
Ternyata mama sama papa romantis juga ya kalau lagi berduaan kayak gini.
Di bawah ada Adriana, pengen ketemu sama mama.
Katanya udah janjian sama mama.
Oh, jadi Adriana tuh udah dateng.
Dari tadi mondar mandir.
Ngapain lagi Adriana malem malem ke sini?
Papa gak boleh kayak gitu.
Kasian sama Adriana.
Kayaknya Adriana itu lagi dalam masalah.
Ntar ya. Dah.
Sebenarnya Adriana ada masalah apa sih, Boy?
Gak tau juga sih, Pa.
Udah kamu sini aja ngobrol sama papa.
Gak usah nemenin mama.

Hah? Belum, Bang.
yang terlibat ini boba
Ada apa ya? Lu sana deh, lu pada cari sewa deh. Waduh, sanduk deh. Sono.
Ya, udah sana, sana.
Iya, Pak. Halo, Bagas. Saya ada kerjaan buat kamu dan ada bayarannya. Apa yang bisa saya bantu, Pak?
Kamu tolong cari istri saya yang kabur dari rumah. Nanti kalau kamu sudah ketemu dia.
Kamu langsung kabari saya. Kamu ajak ngobrol dia, kamu tahan dia sampai saya susul. Kamu ngerti?
Baik, Pak. Oke, terima kasih, Bagas.